Dia. Henti!
Salah. Cepat.
Keluar!
Bukankah peraturanku sudah jelas?
Tidak akan didengar.
Saya akan bayar hari ini juga.
Saya akan cari pinjaman ke orang lain.
Oh, kurang ajar kamu.
Kamu suka dengan pemandangan barusan, Mangga?
Kamu tahu kan maksudnya?
Jangan coba macam-macam dan melawan kami.
Jaga, jaga. Dia melihat kita.
Orang itu mencurigakan.
Tapi yang lebih utama.
Ya si bekel itu.
Tangannya mengeluarkan aura berbahaya.
Iya, lebih baik.
Sekarang kita mengamati saja dulu keadaannya.
Sekali salah bertindak bisa bahaya nantinya.
Kamu sedang apa di sini?
Cepat segera pergi.
Tapi aku berhutang budi padamu, Mas.
Kamu tenang saja, Dik.
Aku dijanjikan akan segera bebas oleh Bekel.
Setelah aku bisa bertahan tanpa makan dan minum.
Aku pasti kuat, aku pasti bisa bertahan.
Kemarin. Itu siapa namanya? Iya benar. Sita. Jangan berisik. Berani-beraninya.

Memberi makan seorang penjahat.
Atas tindakan ini, kamu patut dihukum.
Anak ini tidak bersalah.
Sudah kuduga pasti kau datang kemari.
Bocah kurang ajar.
Hei, kau yang gila.
Sudah melempar bocah ini.
Eh, kau kura-kura tengik.
Wah, lemah sekali aku dibuatnya.
Sita, kamu tetap di sini ya.
Apa pedulimu, Manggala?
Betul, ayo kita kabur dulu.
Kalian kejar mereka.
Tidak usah dikejar.
Mereka pasti akan kembali.
Kamu tidak apa-apa, Sita?
Baik-baik saja, Mas.
Apa sebenarnya yang memaksamu untuk masuk ke sana?
Kamu tahu itu bahaya kan?
Itu anak orang yang menolongku di sana.
Hahaha.
Wah, nekat sekali ya.
Iya benar, Ki Baroto pasti akan marah.
Saat ini Beko memberi hukuman mati.
Menjemurnya tanpa memberi makan berhari-hari.
Bukannya tadi Manggala bilang bahwa dia akan dilepaskan jika dia bertahan selama seminggu tanpa makan dan minum.
Tapi itu semua bohong.
Ki Baroto memang gemar menyiksa.
Iya, itu tidak baik.
Sita, sekarang ibumu sedang bersembunyi di kandang kuda dekat rumahmu.
Temuilah ibumu sekarang.
Pasti dia sangat khawatir.
Terima kasih Mas Jaka dan Mas Ketul.
Manggala, aku harus menyelamatkannya.
Diam di luar sana. Kalian yang masuk ke dalam.
Ini ulah kalian berdua. Sangat menarik. Jika saja kalian tidak melanggar.
Aturanku. Jika saja kalian tidak bisa menahan nafsu, itulah hukuman untuk kalian.
Urusanku lebih penting daripada perempuan ini.
Nyawa guruku lebih penting dari urusanmu.
Mungkin itu pintu masuk menuju mata airnya.
Ayo Gentala cepat.
Biarkan saja dia.
Lawanlah rasa nafsu kalian semua.
Sedulurku, pasukan iblis Gunung Tidar berulah kembali.
Dan sepertinya mereka sudah menyebar ke mana-mana.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada hal penting yang ingin kami bicarakan.
Kami sudah tahu maksud kedatangan sedulur Sunan Kudus dan Sunan Kalijaga ke sini.